Sebelumnya memang sejak kemarin malam.
Mereka telah datang untuk menghadiri kawasan Gelora Bung Karno.
Untuk merayakan Harlat Muslimat NU yang ke-73.
Dan pada malam hari tadi memang telah dilaksanakan sejumlah kegiatan.
Di antaranya adalah sholat tahajud dan juga sholat hajat.
Serta terakhir adalah sholat subuh berjamaah. Pada
Walaupun pada hari ini memang, apalagi pada pagi hari ini.
Sejak tadi sekitar pukul 3 pagi terjadi hujan yang cukup deras.
Apalagi pada pukul 4 memang menjelang sholat subuh hujan cukup deras.
Namun memang saya lihat semangat dari para muslimat NU.
Masih sangat tinggi sekali dan mereka masih bersikukuh.
Untuk berada di kawasan Gelora Bung Karno.
Dan bahkan hingga pagi hari ini masih cukup gerimis.
Namun saya melihat masih banyak lagi bus-bus yang berdatangan.
Membawa tidak hanya para muslimat NU.
Namun juga sejumlah pendukung NU juga hadir ke sini.
Tidak hanya laki-laki namun juga anak-anak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini nih.